Pabrikan otomotif Mitsubishi turut memeriahkan Gaikindo Jakarta Auto Week 2022.
Pada gelaran kali ini Mitsubishi mengandalkan line up utama New Xpander, New Xpander Cross, dan New Pajero Sport.
Pabrikan otomotif Mitsubishi turut serta dalam pameran otomotif Jakarta Auto Week.
Yang digelar oleh Gaikindo mulai 12 Maret hingga 20 Maret 2022 di Jakarta Convention Center, Senayan, Jakarta.
Meski digelar di tengah masa pandemi, protokol kesehatan yang diterapkan dengan ketat membuat pengunjung merasa nyaman.
Nggak ada, kebetulan saya dokter paru. Jadi saya memang berkutat dengan COVID selama ini, jadi ya menurut saya ini cukup aman ya, karena jaraknya nggak begitu berkerumun gitu ya.
Rizky pun tak sabar ingin melihat langsung.
New Pajero Sport keluaran Mitsubishi di Jakarta Auto Week 2022.
Saya sih lagi mau lihat Pajero yang 4x4-nya sebetulnya. Mudah-mudahan ada di sini pamerannya.
Apa tuh Mas yang bikin tertarik sama Pajero Black?
Ya keren ya, saya suka yang 4x4 kebetulan, off-road minded saya, jadi pengen tahu seperti apa Pajero yang 4x4.
Memang kembali menjadi andalan Mitsubishi di Gaikindo Jakarta Auto Week 2022.
Selain desain eksterior yang membuat ketiganya tampak gagah, sisi interior dengan desain yang modern juga memberi kesan mewah pada ketiga mobil andalan Mitsubishi ini.
Pengunjung pun berkesempatan menjajal langsung ketiga kendaraan ini di area test drive Jakarta Auto Week 2022.
Dengan melakukan pendaftaran secara online atau mengontak salesperson Mitsubishi.
Di booth Mitsubishi yang terletak di booth A3 Hall AJCC.
PT Mitsubishi Motors Krama Yudha Sales Indonesia sendiri memberikan promo khusus bagi setiap transaksi di booth Mitsubishi selama gelaran Jakarta Auto Week.
Khusus untuk pengunjung yang melakukan SPK di Jakarta Auto Week ini, ada beberapa program menarik dari kami.
Untuk New Xpander ada cashback 3 juta.
Jadi langsung didapat oleh pengunjung yang melakukan SPP.
Di sini. Dan ada juga kesempatan untuk mendapatkan lucky dip, selain memang ada souvenir juga.
Kemudian untuk New Pajero Sport itu akan lebih menarik lagi karena cashbacknya 5 juta.
Jadi lumayan banget kan 5 juta, tinggal melakukan SPK di sini, terus dapat souvenir juga berupa sanitary kit.
Gelaran Gaikindo Jakarta Auto Week 2022 diharapkan dapat semakin menggairahkan animo pecinta otomotif.
yang sempat lesu akibat pandemi COVID-19.